Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang polisi di Kabupaten Malang menjadi inspirasi bagi banyak orang.
Atas dedikasinya kepada masyarakat.
Bahkan kedekatannya dengan warga sekitar sempat menjadi viral di beberapa media sosial.
Ia pun mendapat penghargaan dan hadiah sepeda motor dari Kapolda Jawa Timur.
Siapa menanam, dia yang akan menuai.
Peribahasa itu tampaknya cocok disematkan pada Bribka Arifin.
Berkat dedikasinya, ia mendapatkan penghargaan dari Kapolda Jawa Timur Irjen Mahfud Arifin.
Tak hanya itu, Bripka Arifin juga mendapat hadiah sebuah sepeda motor.
Penghargaan ini diberikan setelah sang polisi menjadi viral di media sosial.
Karena kedekatannya kepada masyarakat.
Bahkan saking dekatnya, para siswa menangis terharu saat ia berpamitan jelang masa pensiunnya.
Bripka Arifin merupakan satu dari sekian banyak polisi baik di Indonesia.
Atas dedikasinya itu, sudah sepantasnya ia menjadi teladan.
Bagi polisi lainnya di seluruh Indonesia.

Jujur, ikhlas dalam pengabdiannya selaku Babin.
Secara spontanitas anak SD yang dipamit semuanya nangis, ini menggambarkan kedekatan.
Meski bangga dengan penghargaan ini, namun Bripka Arifin tidak menyangka bakal diperhatikan oleh pimpinan.
Selama ini ia merasa hanya menjalankan tugas sebagai anggota Babin.
Kamtibmas.
Bahwa saya tidak nyangka bahwa akan menerima award yang seperti ini.
Yang mana tugas ini memang saya laksanakan dengan tulus dan ikhlas.
Tapi tidak tahu yang mana pimpinan mempunyai kehendak yang lain.
Arifin berharap di masa tuanya masyarakat Desa Bandarejo, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang,
Tidak melupakan dirinya walau sudah tidak menjadi polisi lagi.